Positif hamil. Alhamdulillah.
Alhamdulillahirabbil alamin. Terima kasih Allah. Terima kasih, Dok. Selamat ya, Pak. Iya. Ah, sayang, lihat hasilnya nih. Kamu kenapa?
Kok kayak gak senang?
Enggak, Mas, aku lagi gak enak badan.
Perutku masih terasa sakit.
Itu kan hal biasa.
Apalagi ini adalah kehamilan kamu yang pertama, sayang.
Kalaupun gue harus hamil, gue pengennya hamil anak lo.
Nah, kita pulang sekarang ya.
Oh iya, Ref. Sekarang kita mau ke Sentul nih.
Kamu mau ikut nggak?
Aduh, tapi kan aku.
Gak ada motor.
Udah kamu tenang aja, Rev.
Kan ada aku yang sayang sama kamu.
Mau ikut gak?
Iya juga lama banget.
Ki, si Ivan sama Bucin mana?
Mereka kesel gara kemarin.
Pada ke mana? Ya mereka pada nggak bisa datang ya. Terus kapan nih kita jalannya?
Yaudah yuk, kita siap-siap. Oh iya Tan, jangan lupa bayar dulu ke Babe. Jangan kayak baon ngutang mulu.
Daripada lu minta traktiran mulu. Takut bayar sendiri kan?
Tenang aja, kalau soal makanan yang tadi udah dipesan,
Kan lo semua juga temen-temen gue.
Dan gue orang yang nempatin janji.
Gue yang traktir semuanya, oke?
Ditraktirkan.
Be, berapa semuanya jadinya?
Ntar aja hitungnya.
Biar mereka jalan dulu.
Lo mendingan jalan duluan aja ya.
Gue kayaknya gak bisa duluan deh.
Soalnya gue ada urusan dulu.
Oke, jalan.
be jalan duluan ya bebip
Be.

terus tau gue tadi

Dev? Dev?

wah lu nyusulnya kenceng
dia ada dir dalam teuq thankfuls
keliatan paoran ngga
Beneran Bu Devinya nggak bisa diganggu, Mas Chandra.
Ini udah peraturannya.
Ya terus gue mesti takut sama Amir Khan.
Gue mau ketemu Bu Devi nggak bisa diganggu, Mas Chandra.
Gak bisa diganggu.
Ini udah pergi.
Berani-beraninya ya bawa selingkuhan kamu ke rumah aku?
Iya, dia sengaja, Bu.
Mau ngeliatin selingkuhannya lebih muda sama lebih seger.
Wah, lu nyari masalah banget lu sama gua lu ya.
Ngapain sih nyalahin Pak Amir?
Pak Amir tuh gak salah apa-apa, tau gak?
Udah deh, mendingan sekarang kamu pergi.
Kita tenang dulu di sini ya.
Ini cuma salah paham.
Aku bisa jelasin semuanya ini.
Ya kalau kamu mau ngejelasin.
Kamu gak perlu dong bawa selingkuhan kamu ke sini.
Ah, lu nyari masalah banget sih sama gua. Bu, lihat Bu. Aduh, sana sana pergi.
Aduh, ini ada orang ngamuk nih.
Ngapain lo ke sini?
Mau macem-macem ya?
Saya juga udah mau pergi.
Tapi di dalam ada cowok, Pak, dan saya takut ada biasa, Pak, nggak mukrim.
Jadi tolong, Pak.
saya pergi dulu ya
Saya periksa dulu ya. Yaudah, Pak. Gedor aja, Pak, gedor.
Buka. Buka pintunya.
Di dalam ada laki ya?
Rasain sih makannya lo gangguin gua mulu.
Buka, di dalam ada laki ya?
Pak Amir, kayaknya mendingan Pak Amir pulang deh.
Soalnya saya nggak enak nih sama warga di sini.
Kalau nggak mau buka, saya gerebek nih.
Saya tadi kebawa sama yang punya rumah.
Banjir kali ke bawah.
Rek, aku inget waktu touring ke puncak kita rame-rame kayak gini juga ya.
Mungkin gak ya momen kayak gitu bisa terulang lagi?
Nanti aku coba usul ke Haikal deh buat touring lagi.
Tapi kayaknya aku gak mungkin ikut deh.

Juga aku udah pindah sekolah.
Mana aku udah gak punya motor.
Loh, tapi bisa aja sih kalau kita bikin touringnya sebelum kamu pindah sekolah.
Dan masalah motor kan kamu bisa aku bonceng.
Masalahnya papi aku kan belum tentu kasih izin, Boy.
Kalau papi kamu nggak ngizinin.
Biar nanti aku yang minta izin deh sama papa kamu, gimana?
Yang ada juga makin dilarang, keles.
Ceng, buruan, Ceng.
Selesai ditungguin tuh sama orangnya.
Kayaknya wanita itu memang yang akan mengakhiri masa kesendirianku.
Bah, sura-suri sorangan.
Sarding, kunaon kamu teh malah ngelamun? Eh.
Ding, jiga ABG wae ngalamun sura-suri sorangan.
Yang penting mah nggak ngelamunin situ.
Amit amit, urang mah teu hayang dilamunan ku maneh.
Udah bercanda bercanda, kerjaan banyak. Ayolah. Ya, ayo itu ayo.
Ganggu wae.